Untuk bisa menikmati sepincuk nasi liwet Solo, caranya cukup mudah.
Hampir di setiap sudut kota Solo, terdapat banyak penjual nasi liwet.
Baik berupa warung makan, warung tenda, maupun di emperan.
Salah satunya adalah nasi liwet di daerah Jongke.
Tepatnya warung tenda nasi liwet Mbok Mami yang berdiri sejak tahun 19.
Nasi liwet Mbok Mami saat ini dikelola generasi ketiga.
Ya lebih gurih. Ya lebih gurih itu.
Sayurnya juga nggak terlalu manis, ya kata pelanggan gitu.
Terus ini isiannya nasi liwet itu apa saja, Mas?
Yang standar ya nasi suwir, ayam suwir sama telur itu yang standar.
Ya, ini komplitannya ada.
Bubur lemu tumpang, nasi tumpang.
Nasi liwet jadi andalan masyarakat untuk menu santap sahur.
Bahkan, tidak hanya warga Solo.
tapi juga seluruh jawa selatan
Seperti yang dilakukan Susi dan teman-temannya yang datang dari Klaten.
Tiap kali ke Solo pasti makan nasi liwet.
Asin gurih, kalau di Klaten tidak ada.
Sayurnya sama nasi gurih.
Ya beda lah, kalau di Klaten ada tapi nggak enak seperti Solo.
Menurut sejarahnya, nasi liwet bukanlah makanan keraton.
Melainkan dibuat oleh masyarakat biasa yang tinggal di Desa Menuran.
Kecamatan Baki, Kabupaten Sukoharjo.
Sekitar tahun 1934, masyarakat Menuran mulai mencoba menjual nasi liwet.
Ke sekitar wilayah Solo atau Surakarta.
Dari sinilah, nasi liwet mulai dikenal dan dikonsumsi oleh keluarga bangsawan dan kasunanan.
Lauk pendamping nasi liwet Solo disajikan bersama dalam sepincuk daun pisang.
Nasi liwet suwir. Nah, ini adalah nasi liwet suwir yang mana terdiri dari nasi gurih.
Kemudian ada telur pindang, kumut, telur kukus, dan yang menarik.
Adalah sayur labu atau biasa disebut juga sambal goreng.
Dan ini suwiran ayam diguyur sama kuah opor. Nah, seperti apa kita coba.
Gurih, tidak terlalu manis, namun tetap masih ada pedas-pedasnya.
tak lengkap rasanya jika menikmati nasi liwet
Nasi liwet Solo tanpa kerupuk.
Anda dapat memesan kerupuk udang atau rambak kulit sapi sebagai pelengkap nasi liwet.
Nasi liwet bisa jadi menu alternatif untuk bersantap sahur jika kebetulan berkunjung ke Solo.
Sri Hartono, Fajar Indrajaya, Solo, Jawa Tengah.